Medali emas kembali diperebutkan oleh 13 kontingen dalam cabang olahraga dayung.
Di venue Dayung Situ Cipule, Karawang, Jawa Barat.
Di Pekan Olahraga Nasional ke-19 ini, Jawa Barat masih memimpin perolehan emas di susul Riau dan juga Maluku.
Di babak final lomba dayung kategori rowing 2000 meter putra dan putri baik perseorangan dan beregu yang memperebutkan.
Medali emas kembali digelar di venue Dayung, Situ Cipule, Karawang, Jawa Barat.
Dari 7 medali yang diperebutkan oleh 13 kontingen, Jawa Barat berhasil meraih 2 medali emas, 1 perak, dan 3 perunggu.
Kemudian disusul oleh Maluku dengan 2 medali emas dan 1 perunggu.
Riau 1 emas, DKI Jakarta 1 emas dan 1 perak.
Disusul Sulawesi Utara 1 emas dan 1 perunggu.
Dengan demikian, kontingen dayung Jawa Barat masih memimpin perolehan medali emas pada cabang olahraga dayung.
Dengan torehan 3 emas, 2 perak, dan 3.
Perunggu, disusul kontingen Maluku dengan 2 medali dan 1 perunggu.
Riau dengan 2 emas, kemudian masing-masing satu medali emas diperoleh kontingen Sulawesi Utara dan DKI Jakarta.